Ribuan pemudik gratis sepeda motor melalui jalur laut tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Mereka sebelumnya menempuh perjalanan selama 14 jam dari Pelabuhan Tanjung Mas Semarang dengan menumpang KM Dobon Solo.
Kapal Dobon Solo yang mengangkut 1.006 pemudik gratis serta 407 kendaraan sepeda motornya dari Pelabuhan Tanjung Mas Semarang, Jawa Tengah, tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kapal tersebut merupakan satu dari 7 kapal yang direncanakan akan bersandar di Pelabuhan Tanjung Priok pada hari ini.
Yang merupakan rangkaian dari gelombang terakhir arus balik mudik gratis Kementerian Perhubungan melalui jalur laut.
Sejumlah pemudik mengaku sudah berulang kali mengikuti program mudik gratis yang diselenggarakan Kementerian Perhubungan.
Dari Semarang. Berapa jam perjalanan tadi? Di perjalanan gimana tadi, Mbak? Ya, enak sih. Nyaman. Nyaman. Ini.
Bagus, tertib juga itunya.
Menurut Humas PT Pelni Tanjung Priok, Ahmad Sujadi, hari ini merupakan gelombang terakhir arus balik mudik Lebaran jalur laut yang diselenggarakan oleh Kementerian Perhubungan.
Dari data Pelni Tanjung Priok, untuk pemudik Lebaran yang menggunakan jasa angkutan laut melonjak hingga 40% dibandingkan musim Lebaran pada tahun lalu.
Hari ini merupakan pelaksanaan mudik gratis Kementerian Perhubungan pengangkut sepeda motor dari Tanjung Mas.
Hari ini ada 7 kapal yang mengangkut sepeda motor.
Lebih.

Sudah masuk di Papua.
Meski mengaku nyaman dengan fasilitas pendukung yang cukup baik.
Namun pemudik berharap ke depannya kapal yang digunakan untuk mengangkut pemudik seluruhnya menggunakan kapal berukuran besar.
Gunawan Sugro, Jakarta.